Masih dari Ibu Kota Jakarta, kerusakan jembatan penyeberangan orang di Daan Mogot yang ditabrak truk Minggu 2 September lalu.
Menyebabkan sulitnya akses bagi pejalan kaki.
Untuk sementara, pejalan kaki dibantu petugas halte Transjakarta untuk menyeberang.
Kondisi jembatan penyeberangan orang atau JPO di depan Samsat Daan Mogot, Jakarta Barat sudah tak layak.
Jembatan ini ditabrak truk yang melaju dari arah Cengkareng Minggu malam, 2 September 2019.
Tiang jembatan miring sehingga berbahaya bila dilewati.
Pejalan kaki yang hendak ke halte Transjakarta mengaku kesulitan.
Untuk sementara, petugas halte membantu penumpang menyeberang dengan melompati pembatas jalan dan pagar halte.
Petugas pun menyiapkan bangku plastik untuk memudahkan penumpang melintas.
Meski terbantu oleh petugas, ramainya kendaraan yang melintas membuat warga was-was.
Kalau nggak diseberangin takut.
Ya secepatnya udah perbaiki biar kita nyebrangnya nyaman, aman ya.
Dinas Bina Marga sempat mendatangi JPO Senin malam 3 September 2019.
Namun upaya memperbaiki JPO masih dalam pembahasan.
Perbaikan kita akan koordinasi dengan pihak warga.
Kondisi JPO yang nyaris roboh ini turut menyebabkan kemacetan.
Karena hampir setiap menit pejalan kaki lalu lalang keluar masuk halte dan menyeberang jalan.
Pak, makasih ya, Pak.
Begini rasanya melintasi jalan yang seharusnya bukan untuk saya menyeberang.
Dan kesulitannya memang terasa sekali.
Karena memang hak saya untuk menyeberang dengan menggunakan jembatan penyeberangan.
Orang ini sudah tidak layak lagi untuk digunakan.
Harapannya memang harus segera diperbaiki agar masyarakat bisa kembali menggunakan JPO ini.
Roni Satria, Jakarta.